Tapi tadi ahli banget, jadi saya sebutnya.
Mau campur lah gitu. Nggak apa-apa kok. Iya.
Iya, iya. Ini untuk kita semua majelis.
Dia bertemu dengan KPPS.
Ada perubahan yang terjadi.
Yang tak terkontrol oleh dia.
Bagaimana menjelaskan tiba-tiba ada angka
Padahal dia penguasa angka-angka itu.
Di dalam webnya dia. Itu informasinya.
Bagaimana menjelaskan ada DPT
Kok bisa dijual di black web market itu?
Yang Mulia Hakim Arief sudah mengatakan.
Apakah ini bukan bagian dari proses pembiaran?
Yang sengaja ingin merusak.
Apakah ada jaminan yang difoto itu?
Yang paling menarik tadi saya kaitkan dengan ahli yang tadi.
Kalau sudah selesai Sirekap ini udah nggak ada gunanya.
Apakah ini tidak melanggar undang-undang kearsipan?
Supaya kita bisa terus menjaga akuntabilitas.
Kami pernah membuat surat kepada KPU.
Bahkan yang terakhir tanggal 12 Februari.
Karena saya ingin lanjutkan ke pertanyaan saya.
Saksi, apakah sebagai desainer Anda meyakini
Desain yang Anda bikin itu sama sekali tidak punya cacat.
Dan audit itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Memvalidasi apakah ada cacat yang dibangun.
Kalau yang menjelaskan pembuatnya sendiri.
Tentu dia akan mengatakan saya hebat-hebat aja.
Tapi kenapa itu tidak dilakukan audit padahal itu
Ada bukti di 151 majelis.
Kami minta kepada Bawaslu untuk dilakukan audit.
Itu ada seorang anggota KPPS yang datang ke saya.
Dan sayang saya tidak dapatkan lagi alamatnya sekarang.
Dia bisa membuka Sirekap itu pada pukul 13.
Dan dia menemukan sudah terisi.
Padahal itu waktu Indonesia bagian Barat dan.
Dia mengatakan ada ribuan TPS yang sudah terisi.
Dia bilang 4 provinsi di Sumatera.
Dan satu provinsi di Jawa.
Cuma dia tidak mau spesifik karena dia khawatir.
Dan saya sempat menginterview dia.
KPPS melakukan hal itu dan.
Apakah ini bisa terjadi? Itu.
Anda sebagai developer dari Sirekap.
Yang Mulia, izin mau mengklarifikasi.
Tapi tadi belum ada penghitungan suara.
Dia mengatakan pada pukul 13 dia akses itu.
Dan ada suara dari Waktu Indonesia bagian Barat.
Kemudian pada tanggal 15 Februari.
Satu hari setelah pencoblosan.
Ketua KPU ya, atau KPU mengatakan bahwa.
Mereka berhasil katakanlah menemukan kesalahan pindai.
Itu cuma, dia bilang cuma waktu itu.
Tapi pada tanggal 27 Februari.
Kesalahan yang luar biasa itu.
Secara teknis gimana menjelaskan?
Kita tidak tahu perkembangan selanjutnya.
Karena itu per 27 Februari.
Jadi masih lama dari 20 Maret.
Yang ada surat keputusan KPU.
Yang mengecualikan Sirekap ini.
Dan itu muncul ketika.
Ada yang namanya organisasi namanya Yakin.
Itu meminta menyengketakan informasi di KIP.
Sebelum tanggal 17 Maret tersebut.
Ya, ketika proses sengketa terjadi.
Atau ada rahasia yang harus disimpan?
Atau bagaimana tentang Sirekap ini?
Dan ada beberapa hal yang dijelaskan di situ.
Tapi saudara mengatakan bahwa.
Nah, tentu ini yang kita inginkan semuanya. Ya.
Karena mungkin saja ada kesalahan.
Nah, ketika Anda bicara mengenai metadata,
Di satu tempat yang terpisah.
Tapi Anda mengatakan bahwa metadata itu bisa diubah.
Nah, Anda juga bicara mengenai batching.
Batching ini kan kalau saya tidak salah mengerti.
Data itu tidak dimasukkan sekaligus.
Nah, ketika kami bicara dengan ahli kami.
Dan bicara dengan saksi fakta kami yang juga mengetahui hal-hal semacam ini.
Dia bicara mengenai fungsi validasi.
Yang menurut mereka tidak tersedia.
Mereka mengatakan tidak ada fungsi validasi itu.
Tidak ada fungsi edit itu. Ya.
Buat saya yang penting adalah transparansi.
Saya tidak mencurigai Anda, tidak mencurigai siapa pun.
Tapi transparansi ini kan menjadi sangat penting buat kita.
Saksi bicara mengenai penggelembungan suara yang.
Membantah apa yang dikatakan oleh.
Saksi fakta yang kami ajukan kemarin.
Juta angka yang potensial.
Kalau kita tidak bisa melakukan audit.
Makanya saya ingin mengajukan satu usulan kepada majelis hakim yang mulia.
Dengan perbedaan-perbedaan ya, presentasi.
Dan interpretasi yang dilakukan oleh masing-masing ahli.
Apakah tidak mungkin kepada mereka mereka ini?
Juga diberikan kesempatan untuk dikonfrontasi.
Kalau tidak, kita tidak akan bisa menemukan kebenaran yang sebenarnya.
Saksi fakta dari termohon akan mengatakan A.
Saksi fakta dari pihak.
Nah, saya tidak tahu karena mekanisme ini tidak ada pada MK.
Tapi untuk mencari kebenaran dalam konteks.
Satu persoalan pilpres yang sangat strategis.
Sangat penting buat kita dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Nah, jadi konfrontasi ini mungkin juga bisa menjawab.
Tadi sebenarnya ahli mengatakan bahwa.
Apa yang dikatakan oleh saksi fakta dan ahli kami.
Buat saya ini agak tidak terlalu proper untuk diucapkan.
Nah, kita ini punya Sirekap yang dananya besar sekali.
Tapi sampai detik ini kami tidak tahu betul.
Berapa banyak sih anggaran yang dikeluarkan untuk
Karena ini juga kalau bicara mengenai integritas, ini menjadi sangat penting.
Saya mohon kepada majelis hal ini juga mungkin bisa dipertanyakan gitu.
Karena proyek Sirekap ini banyak sekali kontroversi yang ditimbulkan oleh proyek ini.
Sangat senang dengan digitalisasi ini.
Dan malah berpikir untuk mengusulkan.
Tapi saya tidak berani mengusulkan ini.
Apakah e-voting itu bisa jalan di Indonesia?
Dan bisa punya integritas.
Terima kasih. Silakan berikutnya.
Saya pertama saya mau teruskan dulu.
Pernyataan dari Bang Mulya tadi mengenai soal integritas.
Dari keterangan saksi kami.
Dan juga yang disampaikan kepada kami.
Misalnya ini ada satu TPS.
Yang perubahan itu terjadi sampai 763 kali lebih.
Kalau kita bicara tentang integritas.
Apakah perubahan perubahan seperti ini?
Mencerminkan integritas yang dibangun.
Atau supaya ada kepastian.
Nah, ini hal yang pertama yang kami meminta konfirmasi.
Tadi saudara saksi juga sudah menjelaskan.
Soal-soal yang terkait dengan.
Penghitungan atau hasil dari.
Yang juga dari diskusi dengan saksi dan ahli kami itu bahwa.
Suara total itu adalah suara sah dan tidak sah.
Kemudian, suara sah itu adalah suara yang diperoleh.
Oleh paslon 1, paslon 2, dan paslon 3.
Akan tetapi yang terjadi yang kami lihat adalah.
Bahwa perubahan-perubahan angka ini selalu tidak bersesuaian.
Angka yang ditampilkan sebagai hasil ini.
Nah, menurut saudara ahli.
Apakah ini salah satu bentuk integritas?
Dari program yang saudara bangun.
Kemudian yang lain lagi yang kami juga ingin mendapatkan.
Penjelasan dari saudara saksi adalah.
Kecenderungan dari perolehan suara yang tetap.
Meskipun begitu banyak suara yang masuk.
Untuk ketiga paslon ini.
Hampir tidak terjadi perubahan.
Kan mestinya meskipun ini.
Ada jeda terlalu lama.
Agar supaya perolehan itu.
Fungsi dari Sirekap ini.
Saya ingin juga meminta komentar.
Dan ahli kami kemarin mengatakan bahwa.
Total perubahan itu terjadi pada
4.400.
441 ribu.
450 K 3.
244 ribu.
533.
Jejak kaki dari perubahan-perubahan itu.
Untuk paslon. Ada yang hilang, kemudian ada yang muncul lagi.
Kemudian ada yang hilang lagi dan seterusnya, seperti itu yang terjadi.
Kemudian ada juga yang terjadi adalah penghapusan dalam suara sah.
Apakah ini karena human error?
Atau programnya ini yang memang.
Tidak dikendalikan untuk kebaikan.
Saya ingin juga tahu supaya ini juga tidak apa ya.
Ini kan berkali-kali dikatakan oleh beberapa pihak.
Server ini ada di Singapura, bahkan ada yang mengatakan ada di China.
Saksi tegaskan apakah memang seperti itu?
Dan kalau itu yang terjadi, yang mengontrol server ini siapa?
Pak Mulyani minta ada konfrontasi, konfrontir.
Nah, tidak memungkinkan itu dilakukan karena ini memang speedy trial.
Yang kedua, kami punya instrumen lain untuk mengecek kebenaran suara itu.
Itu. Tadi kan saya sudah minta, kita sudah minta.
KPU menyerahkan semua bukti rekap di tingkat kecamatan.
Terima kasih, silakan pihak terkait.
Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih hormat yang setinggi-tingginya kepada
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Karena setelah kita tadi 3,5 jam diskusi tentang IT, ternyata hanya satu pertanyaan dari Pak Arief Hidayat yang mengatakan.
Kalau memang akhirnya yang dipakai adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Ngapain kita ribut-ribut lagi bicara Sirekap?
Itu tadi pertanyaan dari Pak Arief Hidayat.
Yang dilihat adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Ngapain kita bahas-bahas lagi tentang Sirekap ini?
Sekali lagi, saya hormat saya kepada Bapak Arief Hidayat.
Karena Bapak sudah mengingatkan kami bahwa kami ini adalah sarjana hukum.
Tadi pada waktu mengirim tabik saya lihat cincinnya bagus-bagus itu.
Yang dipakai dalam SK pengumuman final perhitungan suara.
Adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Masih perlu nggak Bapak kuliah di sini?
Masih perlu nggak kita bahas tentang Sirekap?
Masih perlu nggak saksi menjawab pertanyaan dari Pak Repli dan Bambang yang selalu ngeyel tentang Sirekap ini?
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan.
Kami Mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Jangan dianggap kehadiran orang itu tidak penting.
Jadi jangan persoalkan kehadirannya lagi.
Karena yang diumumkan itu adalah perhitungan manual dan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Keliru juga nih. Sama yang Silakan.
Pernyataan ngeyel itu juga nggak pantas diucapkan.
Ya, saya bisa memaklumi situasi seperti ini.
Tetapi karena memang kenyataannya yang mulia memang membutuhkan.
Informasi tersebut tentunya kita harus gali lebih lanjut. Dan tadi meskipun sudah dijelaskan bahwa
Memang ternyata setelah dijelaskan bahwa Sirekap itu bukanlah menentukan.